Pasangan calon gubernur dan wakil gubernur yang diusung Partai Gerindra dan PKS yaitu Anies Baswedan dan juga Sandiaga Uno.
Mendatangi gedung pimpinan pusat Muhammadiyah untuk meminta dukungan.
Selain itu juga Anies dan Sandi ini juga meminta bagaimana masukan dari masyarakat untuk membenahi permasalahan Jakarta.
Senin sore Anies dan Sandi merapat ke gedung pimpinan pusat Muhammadiyah di Menteng, Jakarta Pusat.
Selain itu juga meminta dukungan. Anies Baswedan mengaku mendapat masukan dan nasihat dalam upaya pembenahan masalah di DKI Jakarta.
Sementara itu, pimpinan pusat Muhammadiyah mengaku membuka peluang bagi pasangan lain jika ingin bertamu dan bersilaturahmi membicarakan permasalahan di Jakarta.
Pada Senin malam, pasangan Anies Sandi kembali bersafari politik dengan mengunjungi warga Penjaringan, Jakarta Utara.
Kami menerima.
Beberapa nasihat tentang apa yang perlu dipikirkan bagi Jakarta.
Di antaranya adalah membuat Jakarta menjadi kota yang berkeadaban.
Dan kami juga berkeinginan.
Karena itu pesan kita adalah maju kotanya, bahagia warganya.